Pemerintah Kabupaten Tanah Datar berencana merelokasi 300 kepala keluarga korban banjir lahar hujan Gunung Marapi di Sumatera Barat untuk mengurangi dampak resiko bencana.
Relokasi 300 kepala keluarga akan dilakukan sesuai kesepakatan dengan tokoh adat yang mewakili korban terdampak.
Korban yang direlokasi adalah warga yang rumahnya rusak berat serta berlokasi di dekat sungai.
Kami akan mengumpulkan yang pertama wali nagari, camat, dan juga tokoh-tokoh yang memang bisa membantu kami untuk mensosialisasikan.
Apakah kita sudah punya data, Pak, berapa yang rumah yang harus direlokasi?
Nah, jadi begini, tidak harus relokasi yang kita tempatkan, tapi kalau ada tanah kaumnya yang ada di situ, itu kan juga bisa kita bantu.
Berarti tidak harus terpusat ya, Pak?